Terima kasih Anda masih bersama kami.
Untuk melestarikan dan mempopulerkan kembali tari tradisional.
Sejumlah mahasiswa perguruan tinggi negeri di Surabaya.
Membuat robot yang bisa menari remo.
Ya, robot yang dilengkapi dengan pakaian tradisional tari remo ini.
Bisa bergerak lemah gemulai layaknya penari remo sesungguhnya.
Nah, penasaran dengan aksi robot ini?
Inilah aksi tarian robot remo.
Buatan sejumlah mahasiswa sebuah perguruan negeri di Surabaya.
Robot Remo ini mampu menari remo dengan lemah gemulai layaknya penari manusia.
Ketika gamelan Jawa dibunyikan.
Robot penari remo ini bisa bergerak karena telah diprogram.
Menggunakan tiga sistem sensor dalam mekaniknya.
Yaitu sensor suara.
Sebagai penentu gerakan.
Sensor penyeimbang agar robot tak jatuh saat menari.
Dan sensor jarak yang diprogram untuk menentukan gerakan terakhir.
Kepiawaian menari robot yang dibuat dengan dana mencapai puluhan juta rupiah ini.
Tak lepas dari kerja keras para pembuatnya.
Setelah melakukan riset selama setahun lebih.
Robot ini pun berhasil dibuat.
Namun saat ini masih ada beberapa kendala yang dijumpai pada robot.
Yaitu masalah keseimbangan.
Bikin robotnya sendiri.
Kita udah start dari semester
1 semester awal, sekitar bulan September.
Udah mulai melakukan riset-riset robot.
Untuk robot, apalagi tipe robot humanoid ini.
Biasanya kesulitannya itu di keseimbangan untuk di jalannya.
Jadi yang agak lama di bagian situ biasanya.
Robot penari ini sengaja dibuat untuk dilombakan dalam kompetisi.
Aburabukon 2018 tingkat internasional yang akan diselenggarakan di Vietnam.